Selanjutnya saya ajak Anda, kita akan mendengar, menyimak bagaimana jalannya konferensi pers dari Rumah Sakit Polri terkait identifikasi korban dari jatuhnya pesawat Lion Air PK-LQP.
Ada 7 penumpang yang dinyatakan teridentifikasi, yaitu 1. Jenazah dengan nomor postmortem 0182B dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok.
Garis miring 0182 teridentifikasi sebagai.
Antemortem nomor 018, penumpang atas nama Kasan, laki-laki, usia 63 tahun melalui sidik jari.
Kedua, jenazah dengan nomor postmortem 0126D dari kantong jenazah nomor DVI 00.

Teridentifikasi sebagai antemortem nomor 035, penumpang atas nama Eling Sutikno, laki-laki, usia 59 tahun melalui sidik jari.
Yang ketiga, jenazah dengan nomor postmortem 0106B.
Dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok garis miring 0.
Teridentifikasi sebagai antemortem nomor.
Penumpang atas nama Sahabudin, laki-laki usia 40 tahun melalui sidik jari.
Jenazah nomor postmortem 0176B dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priuk garis miring 0.
Teridentifikasi sebagai antemortem nomor 1.
Jari. Nomor 5, jenazah dengan nomor postmortem 0176A dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priuk garis miring.
0176.
Teridentifikasi sebagai antemortem nomor 1.
Penumpang atas nama Dr. Rio Nanda Pratama, laki-laki usia 26 tahun melalui sidik jari.
Jenazah dengan nomor postmortem 0003A dari kantong jenazah.
Nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok garis miring 0.
Teridentifikasi sebagai antemortem nomor.
Penumpang atas nama Radika Wijaya, laki-laki, usia 4 tahun, melalui pemeriksaan DNA dan medis.
Jenazah dengan nomor postmortem 003B dari kantong jenazah nomor DVI 00.
Garis miring Lion Tanjung Priok garis miring 003 teridentifikasi sebagai antemortem nomor.
Penumpang atas nama Rafiza Wijaya, laki-laki, usia 1 tahun 9 bulan, melalui pemeriksaan DNA dan medis.
Rekan-rekan media, hingga saat ini penumpang yang telah berhasil diidentifikasi oleh tim DVI adalah sebanyak 51 penumpang.
Dengan rincian laki-laki 40 orang dan perempuan 11 orang.
Demikian siaran resmi pers pada hasil sidang rekonsiliasi pada sore ini. Terima kasih.
Ya, pemberitahuan teman-teman sekalian, keluarga sudah diberitahu terlebih dahulu sebelum dipublikasi di media.
Ada pertanyaan, dipersilakan.
Atau ada tambahan?
Ya, yang tanya. Oke, silakan.
Ya, itu tadi jalannya konferensi pers dari Rumah Sakit Polri terkait dengan hasil identifikasi terbaru.
Di mana tim DVI di Rumah Sakit Polri baru saja menyampaikan bahwa 7 jenazah berhasil diidentifikasi.
Saya akan bacakan atas nama Kasan, yaitu laki-laki berusia 63 tahun, kemudian Erin Sutikno, laki-laki berusia 59 tahun.
Sahabudin, laki-laki berusia 40 tahun, kemudian AKBP Sekar Maulana, laki-laki berusia 45 tahun.
Dr. Yonanda Pratama, laki-laki berusia 26 tahun, Radika Wijaya, laki-laki berusia 4 tahun, kemudian Rafiza Wijaya, laki-laki berusia 1 tahun 9 bulan.
Dengan diumumkannya 7 jenazah yang berhasil diidentifikasi, dengan demikian total.
Tim DVI sudah berhasil mengidentifikasi sebanyak 51 penumpang Lion Air PK LQP.
Yang terdiri dari laki-laki sebanyak 40 orang dan juga perempuan sebanyak 11 orang.